Saya ini 2004 siapa sih yang kenal saya sebelum jadi wali kota?
Atau pas pilkada pertama wali kota siapa sih yang kenal saya?
Dikenal itu, saya ingat, dikenal itu saat media lokal mulai mengangkat, media nasional mulai mengangkat ya.
Ya dari situlah dimulai sebetulnya.
Oke, saya rasa cukup ya.
Makanan udah menunggu di atas, jangan keburu dingin terjadi nggak asik makannya.
Saya persilakan untuk semua teman-teman media dan juga keluarga Pak Presiden.
Bapak Jokowi.
Kalau ini apa? Kalau itu?
Apa itu?
Oke teman-teman, saya rasa cukup.
Terima kasih banyak untuk perhatian dan waktunya.
Mari kita lanjutkan dengan santap siang.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.